Kita ke informasi dari Jambi, terbukti membuang sampah di siang hari dengan volume melebihi 1 meter kubik, seorang warga Jambi divonis denda 20 juta rupiah atau diganti dengan hukuman penjara selama 1 bulan 12 hari.
Vonis tersebut lebih ringan dari tuntutan jaksa sebesar 40 juta rupiah. Tidak ingin dipenjara, terdakwa pun membayar denda tersebut.
Terbukti bersalah membuang sampah sembarangan, warga Jambi Ali Johan Slamet Selasa siang divonis denda 20 juta rupiah subsidiar 1 bulan 15 hari penjara.
Terdakwa dinyatakan melanggar peraturan daerah Kota Jambi nomor 8 tahun 2017.
Vonis tersebut lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum dengan denda 40 juta rupiah.
Warga RT 4 Kebun Handil Kota Jambi ini terbukti membuang sampah di siang hari menggunakan mobil pick-up.
Sampah yang dibuang bukanlah sampah rumah tangga, melainkan sampah potongan pohon kelapa.
Selain itu, volume sampah yang dibuang lebih dari 1 meter kubik.
Terdakwa ditangkap petugas kelurahan pekan lalu saat membuang sampah di tempat pembuangan sampah di Jalan Bangka, Kelurahan Kebun Handil.
Terdakwa menerima putusan tersebut.
Tidak ingin dipenjara, terdakwa langsung membayar denda sebesar 20 juta rupiah ke kas daerah.
Berdasarkan Perda Kota Jambi nomor 8 tahun 2013.
Warga hanya boleh membuang sampah di tempat pembuangan sampah sejak pukul 18.00 sampai 6 pagi.
Selain itu, volumenya juga tidak boleh melebihi 1 meter kubik.
Bila melanggar, maka pelaku dikenakan denda maksimal 50 juta rupiah atau diganti 6 bulan penjara.
Arven Kennedy, Kota Jambi.